Tatang Setiawan, guru kelas 5 Sekolah Dasar Negeri Taman Sari Leuwiliang Kawalu.
Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, adalah salah satu tenaga honorer kategori 2.
Warga Cibeti Kawalu ini telah mengabdi sebagai guru sekolah dasar negeri sejak tahun 19.
Tiga tahun lebih mengajar, Tatang Setiawan belum juga diangkat menjadi pegawai negeri sipil.
Bahkan aturan baru pemerintah yang membatasi usia pendaftar CPNS maksimal 35 tahun.
Memastikan peluang Tatang jadi abdi negara tertutup.
Meski lolos tes pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K.
Namun kepastian pengangkatan serta honor belum kunjung terrealisasi.
Ngajar jadi guru honorer. Jadi guru honorer. Bapak sudah pernah ikut CPNS gitu? Sering, tapi ya memang kebetulan izinnya belum ada lah gitu Pak ya dari dulu. Jadi sekarang ini Pak, setelah saya gini, ada peraturan pemerintah baru.
35 tahun kan tidak boleh ikut CPNS, ada proses P3K.
Ya, alhamdulillah kemarin Lolos. Lolos kalau masalah testingnya, Pak.
Tapi sampai saat ini Pak, testing itu bulan Maret 2000.
Sampai sekarang ini udah November, hampir 7, hampir 8 atau 9 bulan.
Belum ada kepastian.
Hanya panggilan jiwa dan kecintaannya terhadap dunia pendidikan.
Yang membuatnya bertahan menjadi guru honorer.
Selama 23 tahun mengabdi, Tatang menerima honor Rp150.000 hingga Rp300.000 per bulannya.
Bahkan, honor mengajarnya tidak cukup untuk biaya transportasi pulang pergi menuju ke sekolah.
Yang jaraknya lebih dari 10 km dari rumahnya.
Tatang pun menutupi kebutuhannya dengan menjadi peternak ayam sepulang mengajar.
Honor memang nggak ada, honor.
Sampai sekarang masih honor dari sekolah aja, Bos.
Sama honor daerah lah ada per 3 bulan gitu lah.
Dari dulu mungkin nggak 300 ya Pak ya.
Cuma 300 nya baru tahun-tahun inilah 300.
Awalnya berapa yang Awalnya?
Paling 150 atau 200, Pak.
Namanya keluarga nggak mungkin cukup lah uang segitu.
Perjalanan saya hampir 10 kilo dari rumah ke sini, Pak.
Jadi untuk bensin aja alhamdulillah mungkin cukup untuk bensin saja gitu Pak ya.
Mungkin keseharian rumah saya ada apa itu peternak ayam. Iya.
Peran Tatang Setiawan sebagai guru honorer kategori 2.
Menjadi sangat vital di tengah keterbatasan tenaga pendidik di pelosok.
Selain sebagai guru, Tatang juga dipercaya sebagai tenaga administrasi sekolah.
Pak Tatang itu diberi.
300.000 per bulan.
Sama yang lainnya juga.
Dan ada yang 200 seperti penjaga sekolah.
Per bulan itu ya.
Alhamdulillah Pak Tatang ini sangat sangat membantu sekali.
Selain dia juga membantu bendahara.
Dia juga guru kelas gitu.
Tatang pun juga dicintai siswanya.
Karena mengajar dengan hati dan kasih sayang.
Kelas 2 sampai 5. Kelas 5.
Gimana kalau Pak Tatang ngajarnya di kelasnya?
Yang paling disuka pelajaran apa?
Tatang bersama tenaga honorer kategori 2 lainnya.
Hingga kini masih menunggu kebijakan pemerintah pusat.
Menteri Pendidikan yang baru.
Benar-benar menghapuskan tenaga honorer.
Dan mengangkatnya sebagai PNS.
Tasikmalaya, Jawa.